Badan Penanggulangan Bencana Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mulai memetakan sejumlah potensi resiko erupsi Merapi.
Salah satunya tentang ancaman atas sumber air yang berada di lereng selatan.
Tim reaksi cepat melakukan survei di dua hulu sungai di sektor barat daya.
Yaitu Sungai Krasak dan Boyong.
Pemetaan dilakukan dalam jarak 3 km dari puncak Merapi.
Bila sumber air di kedua sungai ini terimbas erupsi Merapi,
Dampaknya dikhawatirkan mempengaruhi pasokan air ke sejumlah desa.
Di Kecamatan Turi dan Pakem, Kabupaten Sleman.
Hasil pantauan ini sudah disampaikan ke pemerintah daerah istimewa Yogyakarta.
Untuk diantisipasi dan ditindaklanjuti bila ancaman benar-benar terjadi.
Barat daya itu ada dua hulu sungai itu, Hulu Krasak dan Hulu Boyong. Nah, jadi kekhawatiran kita sebenarnya tanpa mengurangi kewaspadaan di tengah dan timur ya, Gendol, Srunen, Kali Tengah.
Tapi Hulu Krasak dan Hulu Boyong inilah yang akan menjadi fokus kita.